Terkait dengan pesawat Sriwijaya Air SJ 182 dengan rute Jakarta Pontianak.
Hilang kontak pada pukul 14.39 waktu Indonesia Barat.
Pesawat Sriwijaya Air tipe B.
Dengan nomor registrasi PK CLC hilang kontak di ketinggian sekitar 11.000 sampai 13.000 kaki.
Penerbangan Sriwijaya Air SJ182 hilang kontak sesaat setelah terbang atau take off dari Bandara Soekarno-Hatta.
Menuju Bandara Supadio, Pontianak, Kalimantan Barat.
Branch Manager Angkasa Pura II Hairul Akbar saat dihubungi CNN Indonesia TV.
Membenarkan adanya kejadian tersebut.
Menurutnya, pesawat yang hendak menuju Pontianak tersebut hilang kontak sejak pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Atau sebelum pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Dari data aplikasi Flight Radar, pesawat Sriwijaya Air SJ182 hilang kontak.
Saat berada di atas perairan Kepulauan Seribu, Jakarta.
Pesawat Sriwijaya Air SJ182 hilang kontak sekitar pukul 14.40 waktu Indonesia Barat.
Saat itu, pesawat tercatat sedang terbang dengan kecepatan 358 knot atau sekitar 663 km per jam.
Dan informasinya akan kami terus update.
Dari perkembangan yang ada saat ini?
Baik, penerbangan Sriwijaya Air SJ182 hilang kontak setelah take off.
Atau sesaat setelah take off dari Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng, Banten.
Dengan tujuan atau pesawat ini.
Dengan tujuan Bandara Supadio, Pontianak, Kalimantan Barat.
Branch Manager Angkasa Pura II Hairul Akbar.
Saat dihubungi tim CNN Indonesia TV.
Membenarkan adanya kejadian tersebut.
Menurut Hairul Akbar, pesawat yang hendak menuju Pontianak.
Ini hilang kontak sejak pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Atau tepatnya sebelum pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Berikut adalah spesifikasi Sriwijaya Air.
Dengan nomor penerbangan SJY 182 tujuan Jakarta Pontianak.
pesawat ini bertipe b tujuh ratus tiga puluh tujuh lima ratus
Dan memiliki nomor registrasi atau kode registrasi PKCLC.
Diketahui pesawat hilang kontak pada pukul 14.39 waktu Indonesia Barat.
Pesawat diperkirakan hilang di ketinggian 11.000 sampai